Gue langsung ketok aja kali ya.
Ngapain gue berdiri di sini?
Berarti. Saya baik-baik aja kok, Dok.
Sayang, dengerin dulu sayang.
Kalau dokter sudah bilang.
Kalau kamu dirawat di sini.
Ya kamu harus dirawat, jangan ditolak.
Ini demi kesehatan kamu, sayang.
Mas, dengerin aku.
Aku dirawat jalan aja.
Aku tetap dirawat.
Di rumah sama Surti.
Kalau kamu dirawat di sini.
Kamu ditangani oleh orang yang profesional di bidang kesehatan.
Mas juga nggak ngerti.
Lebih baik kamu dirawat di sini, sayang.
Kalau gue dirawat.
Suami ibu benar.
Sebab dengan perawatannya salah,
Itu bisa membahayakan kondisi ibu.
Bu Adriana dirawat di rumah sakit saja, Bu.
Gak usah dok, saya baik baik aja.
Saya udah sehat kok.
Beneran deh mas, saya udah sehat.
Kamu jangan memaksakan diri kayak gitu, sayang.
Udah, kamu istirahat dulu.
Sejak kapan punya saudara kembar?
Mas Rita dong kalau punya saudara kembar.
Kapan ketemunya sih, Ma?
Ini dokter juga?
Kakak adik kembar juga?
Kok pada kembar sih?
Ih, lucu banget pada kembar.
Dokter.
dokter bagaimana keadaan istri saya
Itu pergi.
sebaiknya dipeksa lebih lanjut lagi
Enak ya, Mam ya?
Kok diambil lagi sih?
Mbak, mbak, ya sini sini, Mbak.
Nih Bebek satu buat emak kamu.
Nih, kan Mama yang bayar.
Kasih ke mama aku aja.
Ya Allah, Masya Allah, Mbak, ini banyak amat ya?
Pakai cash atau debit? Asem bener.
Ngedebit lah.
Enak banget, Ma. Makasih loh, Ma, ya puas.
Puas banget. Beb, mau nambah gak?
Mau dihajar, nambah. Hah?
Iya, bebek kan dia bebek.
Aduh, budek banget sih jadi.
Jangan sama si cacing kremi ini. Ayo.
Ah, nggak mau ah, Mama.
Meli maunya pulang bareng Bebe Pianian.
Nggak boleh begitu.
Enggak, orang si misternya aja udah bilang.
Ya udah yuk, Beb.
Enggak lah, Pa.
Ada apa, Pa?
Udah bikin kesepakatan.
Kesepakatan apa lagi, Pa?
Kalau kita itu.
Mau ngajak kamu dinner.
Dan kamu boleh ngundang Reva.
Ini serius, Boy.
Jadi nanti makan malamnya itu.
Kita ke restoran mahal.
Atau ke lounge hotel bintang 5.
Dan kamu suruh.
Reva tuh dandan yang cantik.
Karena ini kesempatan buat Reva.
Oh gitu ya, Pa.
Ada tapinya sih.
Kalau Adriana juga diundang.
Antara Reva atau Adriana.
Kenapa harus undang dia sih, Pa?
Udahlah Reva aja, Pa.
Gak usah undang undang dia.
Papa juga sebenarnya gak mau, Boy.
Kalau Adriana itu nggak diundang juga.
Nah, ya udah Pa.
Adriana boleh diajak.
Sekalian aja Boy mau kasih lihat ke mama.
Kalau Boy itu lebih milih Reva daripada Adriana.
Nah, cocok tuh, Boy.
Gue langsung ketok aja kali ya.
Ngapain gue berdiri di sini?
Cewek ini lagi, cewek ini lagi.
Dia bener-bener nyokap tirinya Reva.
Dia ada di rumah ini.
Tapi kok bajunya makin gak jelas ya?
Malah jadi kayak pembokat.
Gaya kayak orang kaya. Oh iya, Angel, kamu ada apa mau ke sini?
Mau ketemu Reva, Tante.
Waduh, gawat. Kalau si Angel ini ketemu Non Repa dan nanya apa saya itu mamanya atau bukan.
Ya, ada apa?
Boleh aku ketemu Revanya?
Revanya lagi gak ada di rumah.
Jadi sebaiknya kamu pulang aja ya.
Gak ada di rumah, Tante.
Itu jelas-jelas ada yang kedengeran lagi nyanyi-nyanyi suaranya Reva kan, Tante?
Oh, bukan. Itu adiknya Reva.
Reva punya adik, Tante.
Iya, ya namanya juga adiknya, ya suaranya pun sama gitu.
Yaudah, kamu pulang aja ya.
Angel. Ngapain ya dia ke rumah?
Apa masuk aja ya?
Emang adiknya Reva ada berapa, Tante?
Aduh, kamu tuh banyak tanya.
Kamu tuh kayak pegawai sensus aja, pegawai sensus aja nggak kayak kamu bawel.
Udah, sekarang kamu pulang ya.
Tante mau lihat berita radio itu busa efek.
Eh, apa tuh namanya?
Bursa efek, Tante.
Bukannya di mana-mana bursa efek ya, Tante?
Itu kan kamu yang salah denger.
Kan Tante sudah bilang sama kamu.
Tadi tuh tante bilangnya bursa efek.
Udah, kamu sekarang pulang aja ya.
Tante lagi banyak urusan.
Ya nggak usah pulang deh, Tante.
Aku nungguin Revanya di sini aja, Tante.
Kalau tante emang gak ngebolehin aku masuk, aku tunggu di sini juga sans-sans aja kok, Tante.
Tetap kamu gak bisa tunggu di sini.
Tante lagi banyak urusan.
Tante mau ketemuan sama pejabat.
Mau ada meeting.
Dan mau ada pemotretan gitu.
tante aku mau ke rumah

Sampai jumpa.